Bahkan sudah agak detail, tapi menurut saya.
Biasa di dalam politik.
Itu tidak apa-apa. Kita harus
Keselamatan negara ini daripada.
Sekedar nama Mahfud atau
Jadi kita terima.
Ini sebagai keputusan prosesnya.
Sudah sangat konstitusional.
Itu ya biarkan saja.
Cukup, negara ini harus terus berjalan.
Gitu. Gitu ya, cukup ya.
Komunikasi sebetulnya dengan Pak Presiden gimana, Pak?
Tadi Pak, awalnya Pak.
Nanti aja. Halo. Setelah ini mau gimana, Pak? Pak.